Katanya mau buntutin dia.
Eh, mau cari tahu kan kalau Madam Pretty itu sebenarnya ada hubungan sama Aldino?
Soalnya tadi gue gak sengaja denger dia tuh abis teleponan sama Aldino kayaknya.
Pas banget nih momennya.

Denger gak lo?
Rara gak mau kamu sampai kenapa-napa gara-gara anak IPA.
Lo baik-baik aja kan?
Gue baik-baik aja kok.
Sakit dikit dong.
Kalau cowok IPS itu masih gangguin lo.
Biar kita belain lo semua kok.
Supaya kafe ini tuh jadi rame lagi gitu.
Kamu punya ide supaya bikin kafe ini rame.
Ih, apa sih?
Madam tuh jangan ngeremehin saya.
Kemarin gini-gini saya tuh pintar.
Apalagi kalau soal beginian.
Madam mau denger nggak?
Apa yang kamu tahu?
Jadi gini, madam.
Madam kan pasti tahu ya.
Anak zaman sekarang itu pasti pada main sosial media.
Nah, kafe-kafe zaman sekarang itu juga pasti punya medsos.
Kalau kafe ini kan enggak.
Nah, berarti apa?
Madam itu harus punya medsos cafe ini.
Jadi nanti madam itu bikin akun cafe ini.
Main di medsos.
pada saat itu
jadi itu jadi

Kok saya nggak kepikiran itu ya?
Duh, kenapa pakai di password segala sih?
Kalau gitu saya bakal cari orang yang khusus.
Untuk ngurus media sosial di cafe ini.
Bentar, bentar, bentar, Pak.
Tapi menurut saya nih ya.
Madam gak perlu orang lain untuk megang akun sosmed ini.
Sekarang kan satu aplikasi udah bisa pakai beberapa akun.
Berarti madam bisa pegang sendiri.
Kamu tahu kan, saya pemilik kafe ini.
Gak ada waktu buat itu.
Madam, madam gak perlu punya banyak waktu untuk main sosmed.
Karena ya satu hari tuh cuma paling posting sore atau malam.
Atau enggak siang dan malam.
Atau enggak siang sama sore.
Kelihatannya gampang ya?
Ini kayak gak mungkin deh.
Kalau gue bisa buka passwordnya madam.
Lagi gitu.
Ya. Tapi kalau saya nggak ada waktu, ya nggak ada waktu.
Ngerti gak sih?
Madam tuh tinggal sisihin waktu madam sebentar aja.
Madam, madam gak sedih apa lihat cafe ini tuh sepi banget?
Saya sih kasihan sama madam.
Saya kasihan sama yang kerja di sini.
Karena daripada kerjanya gabut-gabut gitu kan.
Iya gak sih, madam?
Akhirnya kebuka juga.
Ini gue harus buru-buru cari nomornya Aldino.
tunggu tunggu tunggu tunggu
Kamu denger gak sih?
Ada telepon bunyi.
Telepon saya bunyi.
Madam pikirin dulu.
Bukan masalah pikir.
Kamu gak denger apa?
Nanti kalau udah jelas baru.
Greget tau gak?
Makanya cepetan dikit.
Rifki ini kapan dapat basecamp baru buat katorang e?
Masa setiap kali kalau kita mau kumpul ini.
Tempat tidak jelas begini.
Bahkan sekarang kita duduk di bahu jalan lagi.
Sekalian besok duduk di depan rumah Ale saja toh.
Kerjaan lo tuh ngomel mulu.
Nanti kalau si Rifki udah ketemu nih.
Udah nemuin tempat tongkrongan yang baru.
Ntar dia pasti ngabarin kita.
Beta ini sudah tidak sabar lagi.
Iya benar tuh, Dim.
Kembar ini betul terus.
Kamu orang lihat sekarang beta punya tenggorokan ini sudah seret sekali.
Gara-gara kena debu asap knalpot di pinggir jalan ini.
Eh, BTW si Davin mana ya?
Kita tungguin kok gak datang-datang tuh orang.
Tidak bisa sabar sekali e.
Sabar itu indah.
Dia pasti datang.
Ale ini toh umur paling panjang sekali.
Ale punya pipi ini kenapa memar begini?
Siapa yang sudah buat ale begini?
Lagi-lagi Ardi anak IPA itu selalu cari gara-gara ya.
Kita semua tidak boleh diam ya.
Karena kalau kita diam begini.
Nanti mereka itu anak IPA pikir kita ini takut.
Ini nggak bisa dibiarin.
Gimana kalau kita samperin mereka?
Udahlah, Div.
sekarang mereka ada di rumah
Kenapa ale diam saja?
Ini tentang kedaulatan negara IPS.
Kalau ale dibuat seperti begini.
Sama aja mereka sudah menginjak harga diri negara IPS.
Dan beta dan teman-teman yang ada di sini tidak akan terima.
Jadi sekarang ale kasih tahu.
Mereka ada di mana?
Kasih tahu. Tempat tongkrongan biasa, tapi tolong Div.
Wait, tidak, cabut sekarang. Div, Rel. Eh.
Gawat nih kalau Nadif sama yang lain tahu kalau gua kena pukul gara-gara ngejar.
Duh, ribet nih urusannya.
Iya Tante, ini aku udah mau berangkat ya. Oh ya Tante, nanti jangan lupa ya bawain aku kue.
Bika Ambon. Soalnya aku lagi pengen banget nih makan Bika Ambon, ya.
Iya, iya sayang. Apa sih yang enggak buat ponakan tante satu-satunya?
Pasti sayang. Ya semuanya juga dibela-belain buat kamu. Iya. Ya udah, kalau gitu tante.
Semoga aja luka Opa Davin gak parah. Rara.
Salah sama Opa Davin.
Opa Davin sampai dipukulin sama temen-temen.
Saya nitip kafe sebentar ya.
Saya mau keluar.
Baik, madam. Ini yang lain juga.
Kerja yang benar.
Saya keluar sebentar. Kerupuk kali.
Gue lagi kerja lu gak liat apa?
Mau cari tahu kan?
Kalau Madam Pretty itu sebenarnya ada hubungan sama Aldino.
Soalnya tadi gue gak sengaja denger.
Dia tuh abis teleponan sama Aldino kayaknya.
Pas banget nih momennya.